Polresta Mojokerto menyita tumpukan uang sebesar 3,7 miliar rupiah.
Dari dalam dua mobil di exit tol Mojokerto Barat.
Kecamatan Gedeg, Kabupaten Mojokerto.
Uang dalam berbagai pecahan nominal ini ditemukan di bagasi mobil.
Penemuan uang dengan jumlah miliaran rupiah ini.
Bermula saat Satuan Samapta Polsek Gedeg menggelar patroli.
Aparat kemudian mencurigai keberadaan dua mobil.
Yang berhenti di eksit tol Mojokerto Barat pada Kamis dini hari 7 April lalu.
Ketika diperiksa, petugas mendapati tumpukan uang baru.
Senilai 3,7 miliar rupiah di dalam dua mobil.
Uang dan dua mobil beserta 7 penumpangnya dibawa ke Mapolresta Mojokerto.
Hingga menjelang akhir pekan ini, ketujuh orang tersebut masih berstatus saksi.
Uang yang ditemukan merupakan uang asli.
Itu kemudian ada kecurigaan kami apakah ini uang palsu, dugaan awal. Kemudian yang kedua, apakah ini hasil dari sebuah kejahatan. Kemudian yang ketiga juga ada sesuatu yang menyalahi prosedur.
Tiga-tiganya kita cek, kita berkoordinasi dengan BI untuk memastikan keaslian uang.
Polresta Mojokerto saat ini masih mendalami prosedur standar operasi pengeluaran uang.
Dalam jumlah besar dari bank.
9 saksi, dua di antaranya pegawai bank daerah yang mengeluarkan uang tersebut.
Sedang dikorek keterangannya oleh penyidik.
Selain itu, penyidik juga tengah berkoordinasi dengan sejumlah pakar hukum.
Untuk memastikan ada tidaknya tindak pidana dalam distribusi uang tersebut. Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.